Saudara, aksi menuntut diturunkannya uang kuliah tunggal.
Di Universitas Jenderal Sudirman, Banyumas, Jawa Tengah berlangsung ricuh.
Kericuhan terjadi saat massa aksi yang menuntut bertemu rektor.
Memaksa masuk ke dalam gedung rektorat sehingga saling dorong dengan petugas keamanan.
Akibat kejadian ini, sejumlah kaca pintu dan jendela gedung pecah.
Selain diturunkannya UKT, massa juga menuntut rektor segera membatalkan aturan tentang UKT tahun 2025.
Yang dinilai memberatkan para mahasiswa.